Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur kembali mengeluarkan awan panas guguran pada Minggu pagi.
Di mana hingga kini status Gunung Semeru masih level 3 atau siaga.
Awan panas guguran terjadi sekitar pukul 5.30 waktu Indonesia Barat.
Dengan jarak luncur sejauh 3 km yang mengarah ke kawasan Besuk Kobokan.
Petugas mengimbau agar masyarakat tidak beraktivitas dalam radius 5 km dari puncak Gunung Semeru.
Maupun di sektor tenggara di kawasan Besuk Kobokan sejauh 13 km.
Meski begitu, status Gunung Semeru kini masih di level 3 atau siaga.
Sementara itu, Gunung Merapi yang berada di perbatasan Provinsi Jawa Tengah dan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sabtu sore mengeluarkan awan panas guguran.
Dengan jarak luncuran.
Sejauh 2 km dan tinggi kolom asap terpantau 400 meter.
Gunung Merapi saat ini masih berstatus siaga atau di level 3.
Warga diimbau tidak melakukan aktivitas di radius 3 km dari puncak Gunung Merapi.
Inilah video rekaman CCTV milik Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
Yang diunggah di media sosial Twitter saat luncuran awan panas Gunung Merapi terjadi sekitar pukul 16.
Lebih 43 menit Sabtu sore.
Dari rilis BPPTKG, jarak luncuran awan panas guguran tersebut sejauh 2 km.
Sedang tinggi kolom asap terpantau 400 meter yang mengarah ke barat daya dengan durasi 135 detik.
Pasca terjadinya awan panas Gunung Merapi pada Sabtu sore,
Hingga kini BPBD belum mendapatkan laporan terkait dampak hujan abu vulkanis di wilayah Kabupaten Magelang.
Untuk mengantisipasi bahaya banjir lahar hujan Merapi, warga diimbau tidak melakukan aktivitas di radius 5 km.
Dari puncak Gunung Merapi.
Pada pukul 16.43 dengan jarak luncur sejauh 2000 meter dengan tinggi kolom 400 meter, durasi 135 detik, mengarah ke arah barat daya. Untuk sampai saat ini belum ada laporan dari wilayah terdampak.